Bersabda, barang siapa yang menjaga sholatnya, maka Allah akan memuliakan hidupnya di dunia.
Dan barang siapa meninggalkan sholat, Allah akan menghukumnya dengan 6 hukuman di dunia.
Tiga hukuman ketika menghadapi sakaratul maut.
Tiga hukuman di saat di liang kubur. Tiga di saat ketika menghadap Allah. Enam siksa di dunia. Yang pertama, Allah akan mencabut.
Keberkahan dalam hidupnya. Yang kedua, Allah akan menghapus tanda kemuliaan dari wajahnya.
Ketiga, seluruh amal perbuatan baiknya di dunia.
Tidak akan mendapatkan pahala dari Allah. Keempat, doanya tidak akan Allah kabulkan.
Lima, tidak akan mendapatkan bagian dari orang-orang yang soleh.
Keenam, nyawanya dicabut dalam keadaan tidak beriman.
Tiga, siksa di alam kubur.
Allah akan menghimpit kuburannya.
Allah tidak akan melapangkan kuburannya.
Yang kedua, di atas bara api.
Mereka berjungkir balik kepanasan.
Yang ketiga, disiksa oleh ular raksasa yang diciptakan oleh Allah.